Selanjutnya kita akan memantau nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika Serikat.
Pada perdagangan pagi hari ini kita lihat seperti apa rupiah pergerakannya.
Sentimen utama saat ini memang belum bergerak dari upaya Bank Sentral.
Untuk mengatasi inflasi dan perkembangan resesi.
Kenaikan suku bunga The Fed dapat mempengaruhi pergerakan pasar keuangan global.
Melalui transmisi suku bunga.
Tadi malam, Bank Sentral Amerika Serikat memutuskan untuk menaikkan suku bunga acuan.
Pengetatan moneter yang dilakukan oleh Bank Sentral negara maju ini.
Lewat kenaikan suku bunga acuan terutama The Fed.
Membuat dolar Amerika Serikat sebenarnya menguat dan menumbangkan mata uang hampir di semua negara.
Termasuk rupiah. Tapi untungnya pagi ini rupiah menguat.
Dan kita lihat bagaimana pergerakan rupiah sepanjang hari nanti.
Lalu kita lihat bagaimana dengan posisi IHSG pada perdagangan sesi pertama pagi hari ini.
Kami ajak Anda untuk memantau pembukaan IHSG pada pagi hari ini.
Pergerakan IHSG atau indeks saham gabungan.

Dipengaruhi oleh kenaikan suku bunga The Fed atau fund rate dari The Fed sendiri, FFR.
Bank Sentral Amerika Serikat, Federal Reserve, mengerek suku bunga acuan 75 basis point tadi malam.
Tak hanya itu, pelaku pasar juga masih mencermati laporan keuangan emiten di paruh pertama tahun ini.
Jarak antara tingkat suku bunga antara The Fed dan Bank Indonesia semakin mengecil.
Tentu saja yang perlu diwaspadai oleh para investor adalah.
Semakin berkurangnya jarak ini akan mendorong capital outflow yang terjadi pada saat ini.
Dan walaupun fundamental ekonomi.
Indonesia masih cukup baik, tetapi kondisi pasar saham dengan
Volatilitas yang berbeda mengakibatkan pergerakan saham seperti hari ini akan sedikit volatile.
Kita kemudian melihat bagaimana pembukaan bursa saham Asia Pasifik pada pagi hari ini. Kita lihat seperti apa.
hmm sepertinya bervariasi nike hanseng melemah dua belas tujuh belas dip dua puluh tujuh enam ratus dua puluh delapan untuk nike hanseng dua puluh enam ratus tiga puluh empat
17, di 27,628 untuk Nikkei, Hang Seng 20,634, sementara Shanghai dan Kospi menguat.
Apa yang membuat Shanghai dan Kospi menguat?
Kalau kita bicara mengenai penguatan ini, salah satu yang menarik kita perlu waspadai adalah terkait dengan bagaimana sebenarnya hal yang menarik dari Australia, salah satu yang mungkin berpengaruh kepada Asia Pasifik.
Dari sisi konsumen, indeks harga konsumen kembali menanjak pada kuartal kedua di Australia di tahun ini.

sementara di asia pasifik kospi dan kospi menguat
Namun sayangnya permintaan chip ponsel dan PC akan terus melemah karena ketidakpastian makroekonomi.
Laba operasional naik menjadi 14,1 triliun won atau 10,8 miliar dolar Amerika Serikat untuk kuartal yang berakhir 30 Juni dari 12,57 triliun won tahun sebelumnya.
Ini merupakan laba kuartal kedua tertinggi sejak 2018. Tidak heran maka tadi Kospi menguat ya.
Sementara kalau kita bicara mengenai ke negeri tirai bambu.
Bahwasanya Alibaba berencana listing di pasar saham Hong Kong.
Kita beralih ke perdagangan bursa saham Eropa yang ditutup pagi tadi waktu Indonesia.
Kita lihat seperti apa perdagangannya.
Semua menguat, Euro, FTSE, DAX, dan CAC.
Begitupun juga dengan CAC, DAX, dan FTSE 100.
Ya, kekhawatiran akan perlambatan ekonomi kembali mencuat setelah International Monetary Fund atau IMF.
Selain itu, indeks sentimen konsumen di Jerman diprediksi akan menyentuh level
Terendah di Agustus mendatang.
Karena kekhawatiran akan pasokan gas akan menghambat ekonomi.
Lalu kita lihat bagaimana perdagangan bursa saham Amerika pada perdagangan pagi tadi waktu Indonesia yang ditutup.
4,06% di 12,032.
Wall Street menguat tajam setelah Federal Reserve menaikkan suku bunga acuan sebesar 75 basis point.
Seperti yang diharapkan.
Bahkan Nasdaq membukukan presentase kenaikan harian terbesar sejak April 2020.
Karena komentar Gubernur The Fed Jerome Powell yang meyakinkan investor.
Berdasarkan permintaan untuk layanan komputasi awan.
Mengurangi kekhawatiran tentang pasar iklan yang melambat.
mengurangi kekhawatiran tentang pasar iklan yang melambat